Setelah gelaran Asian Games usai,
Kini Indonesia bersiap untuk menjadi tuan rumah Asian Para Games 2018.
Obor api Asian Para Games pun telah dimulai menyusuri jalanan tanah air.
Kota Solo, Jawa Tengah menjadi persinggahan pertama dari api abadi dari Mrapen Grobogan.
Kota Solo, Jawa Tengah kembali mendapat kehormatan.
Kali ini, gelaran kegiatan Asian Para Games 2018.
Kirap obor dimulai dari kota Solo.
Setelah menempuh perjalanan dari sumber api abadi Mrapen Grobogan, Jawa Tengah.
Tibalah obor api Asian Para Games di kota Solo.
Selanjutnya api dalam lentera ini dikirap menuju ke balai kota.
Dengan diiringi drum band, kereta kuda, serta para pembawa bendera peserta Asian Para Games.
Lalu atlet obor Asian Para Games pun berlanjut kepada sejumlah pejabat dan pesohor.
Hingga diserahkan kepada tuan rumah, Wali Kota Surakarta FX Hadi Rudyatmo.
Alhamdulillah baru pertama kali.
Pawai obor ke daerah di Solo, saya sudah melihat ada semangat untuk bisa membudayakan.
Atau memotivasi para atlet difabel yang nanti akan datang.
Dan kalau ditanya berapa?
Targetnya sih kita di SEA Games menjadi juara umum.
Namun karena ini 41 negara, saya mengatakan 10. Gue mau gede.
Tapi insya Allah bisa ranking 7 atau ranking 6.
Kota Solo adalah tuan rumah Pekan Olahraga Nasional pertama.
Di samping itu, Solo merupakan kota yang ramah dengan kaum difabel.
Ajang olahraga untuk atlet difabel itu akan dilaksanakan pada 6 hingga 13 Oktober di Jakarta.
Dengan melombakan 18 cabang olahraga dan diikuti 42 negara.